Sebuah bus jurusan Tasikmalaya Cirebon terjungkal di tanjakan Alinayin Ciamis, Jawa Barat.
Akibatnya sopir dan sejumlah penumpang terluka.
Memasuki puncak arus balik, kecelakaan lalu lintas kembali terjadi di ruas Jalan Raya Baregbeg, Ciamis, Jawa Barat.
Sebuah bus jurusan Tasikmalaya Cirebon terjungkal saat menaiki tanjakan Alinayin yang dikenal curam.
Bus tidak mampu melintasi tanjakan hingga kembali mundur.
Bus yang mengangkut puluhan penumpang terjungkal setelah bagian belakangnya menabrak pembatas jalan hingga rusak parah.
Sopir serta belasan penumpang mengalami luka-luka akibat benturan keras.
Seluruh korban dibawa ke rumah sakit daerah Ciamis untuk mendapat perawatan medis.
Mungkin karena mobil udah tua, mau naik mungkin telat koper tidak kuat. Pada akhirnya.
Mundur lagi, langsung menabrak pembatas dan langsung Langsung terguling, Pak? Terguling, ya. Waktu kejadian ada berapa penumpang, Pak, yang di
Ya, kira-kira ada mungkin
Penumpang. Tidak ada korban jiwa, Pak?
Sementara tidak ada gitu, luka.
Hanya luka saja. Korban luka dibawa ke mana, Pak?
Dibawa ke rumah sakit.
Kecelakaan tunggal di jalur alternatif Ciamis menuju Cipali ini menyebabkan kemacetan arus lalu lintas.
Dari kedua arah.
Antrean kendaraan dari arah Ciamis menuju Cirebon dan sebaliknya terjadi sepanjang 5 km.
Kondisi bus yang melintang di tengah jalan membuat polisi memberlakukan sistem buka tutup.
Deden Rahadian, Ciamis.